Menyadari pentingnya hutan tetap lestari sebagai harta yang tak ternilai.
Membuat warga Desa Colo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus,
Berusaha keras agar tanah warisan mereka tetap terpelihara dengan baik.
Dipelopori Muhammad Sokip Garno Sunarno dan juga warga, mereka bahu-membahu.
Agar tanah tempat mereka berpijak tidak hilang.
Warga sadar, vegetasi hutan yang hilang akan berdampak buruk terhadap masa depan mereka.
Menyusuri jalan setapak lereng Gunung Muria memang tidak mudah.
Selain jalan berbatu, tanah gembur dan berlumpur menjadi tantangan para penjaga hutan yang tergabung.
Dalam paguyuban masyarakat pelindung hutan Muria (PMPH) dalam menjalankan tugas rutin mereka.
Anggota paguyuban merupakan warga desa Colo, Kabupaten Kudus yang datang dari beragam profesi.
Seperti pedagang, tukang ojek, guru sekolah, dan juga petani.
Pak Sokip, begitu aktivis lingkungan ini dikenal. Pria berusia 53 tahun ini merupakan warga asli Desa Colo, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Yang tekun dalam menjaga vegetasi hutan Gunung Muria.
Secara berkala, ia memeriksa sudut sudut hutan yang sudah ia akrabi sejak remaja.
Tak satu jengkal tanah pun di kawasan Gunung Muria ini yang gundul karena jarak tanaman rapat dan rimbun.
Sokip dan anggota PMPH rutin menanam bibit bibit pohon beragam jenis.
Selain menanam dengan cara konvensional, strategi penyebaran bibit dilakukan secara kreatif dengan melempar biji tanaman.
Seperti biji aren, matoa, nangka, karet, hingga kaliandra dengan menggunakan ketapel.
Pak Sokip, ini latar belakangnya ini kenapa melakukan
Reboisasi dengan cara yang tidak biasa, misalnya menanam di lereng gunung yang curam, pakai ketapel satu persatu, begitu. Apa nih, Pak? Ya.
Karena memang lahan ya, lahan apa ini yang terlalu ekstrim, ini Mas lihat sendiri.
Jadi tebing-tebing dan tidak mungkin kita jangkau ke tempat yang kita tuju.
Jadi salah satunya ya pakai ketepel ini.
Tapi kami jangan ditanya tingkat pertumbuhannya seperti apa.
Tadi kita hanya sekedar lempar biji lah.
Lempar biji. Ya, lempar biji ya seperti ini.
Biji-bijinya pun disesuaikan dengan kondisi tanah.
Kondisi tanah, karena endemik sini ya.
Dan ini sudah berapa lama kegiatan semacam ini dilakukan? Hasilnya seperti apa?
Mulai 98 ya Mas, mulai 98 era reformasi itu kita sudah kepedulian kepada hutan.
Jadi ini terbentuk apa ini.
Ya, Paguyuban Masyarakat Pelindung Hutan.
Karena kami Apa sih, Pak, kalau bisa boleh tahu?
Ya, dengan kita ada action ya istilahnya, ada kegiatan ini, masyarakat yang mau merambah ini akan apa ini, ada keinginan merambah itu tidak jadi, Mas.
Gitu, karena ada kegiatan di sini.
Biji ada biji salak, biji matua, biji apa ini, nangka, itu bisa.
Bagaimana supaya nanti kalau mungkin tumbuh itu ada buahnya dan bisa dimakan satwa yang ada di sini. Karena kan kami.
Bukan konsumsi Manusia. Manusia.
Bukan. Justru untuk konsumsi hewan-hewan yang ada di hutan.
Karena kami menjaga bukan hanya tumbuhannya saja, pohon-pohonnya saja, Mas. Satwa yang di dalamnya pun kita jaga supaya lestari semuanya.
Jadi dengan jangkauan yang Ya.
Jangkauan tadi seperti ini, Mas. Jadi ini.
Itu langsung, nah, itu kan tidak mungkin kita nanti besok kita cari ke sana tumbuh apa enggak kan.
Usahanya tak sia-sia, hampir 2.500 hektare lahan di Gunung Muria lebat dengan berbagai jenis tumbuhan.
Soki berharap warga penghuni lereng Gunung Muria merasakan dampak positif.
Selain udara bersih, kini masyarakat di desanya memiliki lebih dari 200 titik sumber air.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih.
Paguyuban Masyarakat Pelindung Hutan Muria dibentuk sejak akhir 1999, tepatnya pada 29 November.
Seiring berjalannya waktu, dari 9 orang kini telah berkembang menjadi 42 orang.
Pranyoto Sofil Fuad salah satunya.
Pria yang berprofesi sebagai pemandu wisata Gunung Muria ini telah bergabung dengan paguyuban sejak.

Positif dari kegiatan yang ia geluti bersama teman-teman.
Pribadi ikut PMPH. Ternyata.
ter langkah dari
Yang seharusnya kami lakukan, tetapi kenapa baru sekarang gitu.
Ternyata alam Pegunungan Muria ini masih terjaga sampai saat ini.
Tapi kami tidak bisa membayangkan apa yang terjadi seandainya tidak ada PMPH.
Nanti Gunung Muria ini seperti apa.
Karena dari sekian banyak masyarakat yang kepengen menjarah ke Gunung Muria.
Sangat banyak sekali.
Jerih payah dan usaha tanpa pamrih Muhammad Sokip diganjar dengan meraih penghargaan tertinggi.
Di bidang lingkungan hidup, Kalpataru.
Penghargaan tersebut diraih Soki pada 2016 untuk kategori pembina.
Piala berlapis emas yang ia terima bukanlah akhir dari pencapaiannya.
Melainkan menjadi pemacu semangat agar ia dan kawan kawannya.
Semakin tekun dalam menjaga kelestarian hutan di lereng Gunung Muria.
Kalpataru bagi kami, Mas.
Itu hal yang luar biasa.
Karena apa? Karena memang dari awal tidak pernah saya angen.
Saya cita-citakan untuk mendapatkan kapal taru.
Tahu-tahu dari pemerintah ada penghargaan, ini luar biasa.
Sebagai pejuang lingkungan, dirinya terus bertekad.
Agar warisan hutan Gunung Muria tetap asri terjaga.
Dirinya pun tak mengkhawatirkan putusnya proses regenerasi.
Yang akan menjadi penerusnya.

Secara tidak langsung.
Melalui paguyuban masyarakat pelindung hutan Muria.
Estafet kepemimpinan dari naluri alami sang penjaga hutan.
Sudah ia tanamkan.
Kalau pengaderan tidak ada.
Karena kami memang untuk menyintai hutan.
Ini sudah naluri turun-temurun.
Jadi saya pun tidak disiapkan untuk menggantikan generasi.
Saya yang sebelumnya.
Saya pun tidak menyiapkan generasi yang akan menggantikan saya.
Tapi itu sudah secara otomatis ya.
Ini saja PMPS sudah ada anak-anak muda yang mau bergabung.
Diberkahi topografi alam yang indah.
Gunung Muria menjadi magnet bagi masyarakat.
Di tiga kabupaten Provinsi Jawa Tengah.
Yakni Kabupaten Jepara, Kabupaten Pati, dan Kabupaten Kudus.
Salah satu lokasi yang menjadi daya tarik tersebut.

Yakni makam salah satu dari 9 wali penyebar agama Islam di Pulau Jawa.
Sunan Muria atau juga dikenal dengan nama Raden Umar Said.
Makam Sunan Muria berlokasi di atas sebuah bukit Gunung Muria.
Di Desa Colo, Kabupaten Kudus.
Kawasan yang menjadi spot wisata religi ini selalu dipadati peziarah.
Baik dari dalam.
Maupun luar kota dan mengalami puncaknya menjelang Ramadan.
Untuk mencapai makam, peziarah harus menapaki anak tangga sejauh kurang lebih 500 meter.
Gunung Muria juga menyimpan potensi sumber daya alam yang melimpah.
Berbagai jenis tanaman yang terdapat di gunung ini dapat diolah dan mendatangkan manfaat.
Salah satu tanaman endemik Gunung Muria adalah Parijoto.
Masyarakat sekitar Gunung Muria mengenalnya sebagai tanaman peninggalan Sunan Muria.
Yang dipercaya memiliki banyak khasiat seperti sebagai penyubur kandungan.
Tanaman ini biasanya dijual oleh penduduk sebagai buah tangan dan dikonsumsi sendiri.
Ada cara menarik bagaimana warga tetap memelihara dan menanamkan rasa cinta kepada lingkungan.
Dahulu, ada aturan tak tertulis yang berlaku di Desa Colo.
Bagi pasangan pengantin yang baru menikah.
Diwajibkan menyediakan dua jenis tanaman dalam bentuk apa pun untuk ditanam di Gunung Muria.
Dengan cara seperti ini, tak heran lereng gunung selalu rimbun dan asri.
Kami punya semboyan atau moto, boleh bilang, atau semboyan bahwa hutan adalah amanah.
Memeliharanya adalah ibadah.

Kelompok yang didirikan sejak 1992 ini mengembangkan paket wisata berbasis alam dibalut pendidikan lingkungan.
Kegiatannya pun beragam, seperti mengembangkan seni membatik yang menjadi salah satu produk andalan.
Tidak hanya menyasar wisatawan lokal yang berkunjung ke rumah batik Manjing Werni.
Milik kelompok sadar wisata Padang Bulan.
Para pelajar dibekali keterampilan membatik dengan motif motif lokal yang menarik.
Seperti Parijoto Muria dan Manuk Plontang Muria Asri.
Selainnya tempat wisata yang penuh dengan wisatawan serta para pedagang yang menjajakan barang dagangan.
Jajaran kios-kios pedagang di sepanjang jalur pejalan kaki makam dan Masjid Sunan Muria ini.
Dahulunya merupakan pedagang liar.
Menyadari perlu penataan, Muhammad Sokip mendirikan Paguyuban Sinom.
Pada 1998, Paguyuban Sinom beranggotakan 65 pedagang.
Sepuluh tahun kemudian, pengelolaannya diserahkan ke Yayasan Masjid dan Makam Sunan Muria agar tertib secara administrasi.
Kini, 125 kios bergabung dan menempati jalur sepanjang lebih dari 70 meter yang terbagi dalam tiga jenis.
Pedagang souvenir, pedagang pakaian, dan pengusaha makanan yang tidak pernah sepi pembeli.
Seperti Bambang Agustiadi, ia merupakan generasi pertama anggota Paguyuban Sinom.
Dirinya merasa terbantu dengan peran Muhammad Sokip sebagai pengawas yang dinilai bijaksana dan solutif.
Yang saya tahu, yang pertama adalah kependiriannya.
Kependiriannya itu yang kokoh.
Itu yang menjadi.
Modal utama daripada kelompok ini pertama berdiri.
Selain kelompok di sini, kelompok pedagang yang lainnya pun begitu.
Jadi semuanya itu menjadi satu karena kepemimpinan Pak Sohib.
Dari para peziarah dan wisatawan, perputaran roda ekonomi di kawasan ini mendatangkan hasil yang baik.
Pedagang dikenakan tarif kios yang relatif murah.
Setiap bulan mereka dipungut Rp200.000 termasuk biaya sewa, kebersihan, listrik, dan keamanan.
Hasil penjualan mereka pun memuaskan.
Pedagang dapat meraup keuntungan penjualan kotor sebesar 100 ribu hingga 200 ribu rupiah per hari.
Dari pengunjung yang berbelanja setelah mengunjungi makam.
Selain menata pedagang di jalur makam, Muhammad Sokip juga.
Turut berperan membentuk dan menata perkumpulan ojek Muria.
Tegas dan adil, itulah kesan pertama yang ditangkap para tukang ojek yang bernaung dalam perkumpulan ini.
Marah-marahnya gimana kalau marah-marah Pak Koko? Kalau marahnya ya.
Kalau marahnya sih masih pada jalur ya, masih pada jalur.
Artinya sesuai dengan konteks permasalahan yang terjadi.
Akibat mungkin kesalahan atau pelanggaran yang terjadi di organisasi, khususnya PCMM.
Seperti itu aja.
Organisasi yang diinisiasi sejak 1989 ini kini mempunyai anggota kurang dari 400 tukang ojek.
Mereka terbagi dalam dua jadwal layanan, yakni pada pagi dan malam hari.
Sistem antrean yang diterapkan terbukti mampu memberi sisi keadilan.
Sehingga pendapatan tukang ojek cukup merata.
Rata rata dalam sehari, para tukang ojek mampu meraup hingga 200 ribu rupiah.
Dengan tarif ke makam Sunan Muria sebesar Rp10.000.
Kiprah Muhammad Sokip tentu tidak akan berhasil jika tidak didukung warga Desa Colo.
Muhammad Sokip dianggap berjasa merintis dan menata berbagai organisasi berbasis kemasyarakatan.
Yang memiliki jumlah anggota besar.
Tujuannya sederhana, meningkatkan taraf hidup masyarakat desanya.
Dengan memberi bekal pengetahuan berbasis lingkungan.
Karena kemampuannya mengelola organisasi dan masyarakat.
Sokip bahkan pernah didekati beberapa partai politik untuk mendulang suara.
Prinsip pria ini tetap teguh, menolak segala bentuk intervensi.
Dan ajakan bernuansa politik yang dianggap berseberangan dengan tujuan hidupnya.
Berbagai pihak pun mengapresiasi langkahnya yang dinilai membawa perubahan.
Seperti keteraturan dan ketertiban.
Kami punya semboyan atau moto, boleh bilang, atau semboyan bahwa hutan adalah amanah.
Memeliharanya adalah ibadah.
Itu turun temurun dari generasi ke generasi.
Sampai kepada Pak Sakim ini kebetulan dia ini sangat perhatian terhadap lingkungan.
Sebelum ke mengelola hutan ya, selalu melindungi hutan dan sebagainya.
Dia sudah merintis untuk urusan-urusan di kampung, di desa ini.
Karena mata air Allah SWT hanya memberikan satu kali.
Tidak ada diberikan dua kali, tidak ada.
Kalau sudah mati ya mati.
tidak ada bagian kita yang bisa dilihat
Kita jaga.
tidak ada yang bisa kita lihat

tidak ada bagian kita yang bisa kita lihat
Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus, 13 Juni 19.
Selain menjadi inisiator dan pelopor paguyuban.
Masyarakat Peduli Hutan Muria.
Sokip juga mengelola empat kebun kopi miliknya.
Masing masing seluas setengah hektare.
Pria yang memiliki jiwa petualang sejak kecil ini.
Setiap pagi rutin memeriksa.
Membersihkan daun dan semak belukar.
Serta menanam tanaman pelindung tumpang sari.
Agar dapat memanfaatkan hasilnya sambil menunggu panen kopi datang.
Pria lulusan sekolah menengah atas ini terkenal ulet dan disiplin.
Tak heran, setiap paguyuban yang dipimpinnya.
Seperti paguyuban ojek,
Paguyuban pedagang di sekitar kawasan makam Sunan Muria.
Selalu aktif bergerak dalam roda organisasi yang teratur.
Muhammad Sokim dipandang memiliki leadership yang kuat dan visioner.
Tidak hanya itu.
Sokip juga memberdayakan warga sekitar terminal.
Yang tergabung dalam Persatuan Pedagang Pemilik Kios dan Warung.
Dan Paguyuban Kinanti.
Dua organisasi ini dibentuk 10 tahun lalu.
Dan kini berjumlah lebih dari 130 anggota.
Di mata para tetangganya,
Sokip dikenal sebagai sosok yang baik.
Dan banyak memberi kontribusi kepada lingkungan.
Terbukti di Desa Colo.
Minim konflik antar warga.
Karena mereka menaruh harapan kepada Sokip.
Untuk menyelesaikan permasalahan di desanya.
Sama tetangga ramah tamah.
Orangnya ya baik sekali gitu.
Tak sekedar sebagai penggerak berbagai macam organisasi di desanya.
Sokip juga merupakan juru kunci makam Sunan Muria.
Ia merupakan keturunan ke-14 dari Sunan Muria.
Yang bernama asli Raden Umar Said.
Menjadi pengurus makam bukan perkara mudah.
Sokip harus memastikan bahwa peziarah mengikuti aturan yang berlaku.
Saat memasuki makam Sunan Muria.
Hal ini dilakukan agar keamanan dan keteraturan.
Tetap terpelihara dengan baik.
Sebuah tanggung jawab yang harus ia emban sebagai sang penjaga makam.
Di balik sosoknya yang berwibawa,
Ada sosok perempuan yang selalu mendukung setiap langkah perjuangannya.
Sri Hartini merupakan sosok istri yang telah menemani perjalanan hidup Sokip.
Selama 28 tahun terakhir.
Dalam perkawinannya, pasangan ini dikaruniai.
Dua putri cantik.
Argi Cahyaning Wulan yang berusia 27 tahun.
Dan Imas Dwi Mentari, mahasiswi semester akhir Fakultas Ekonomi Universitas Muria Kudus.
Di mata keluarga, Muhammad Sokip dikenal sebagai pribadi yang tegas.
Namun tetap humoris.
Perhatiannya tetap sama, nggak ada yang berkurang, yang jelas.
Tetap keluarga yang nomor satu ya, walaupun banyak mengelola itu.
Terus ya bener humoris.
Iya. Emang sehumoris apa sih Bapak? Hmm?
Celotehannya itu loh yang bikin greget, lucu.
Di balik kesibukannya sebagai pembina perkumpulan dan berbagai organisasi di kampungnya.
Bagi Muhammad Sokip, keluarga tetap menjadi prioritas utama.
Di mata istri tercinta, Sokip adalah sosok lelaki sederhana.
Sri Hartini sadar waktu milik lelaki yang ia cintai tersebut.
Harus dibagi dengan warga desa yang masih membutuhkan sosok kepemimpinan suaminya.
Ya, pertama emang saya lihat di segi positifnya aja dulu.
Dengan kegiatan Bapak yang seperti itu.
Saya selalu ikhlas gitu loh Mas, ikhlas.
Bapak mau ke mana? Saya mesti nanya bapak mau ke mana? Diajak ini ke sini, misalnya seperti itu.
Ya saya gimana kalau pas ke mana ziarah misalnya ada ini di sini, ada di sini, di luar.
Di luar kegiatan ibu dapur ya, Mas.
Tapi kalau sudah PMPH, waduh, menyangkut ini, Bu mesti terlibat gitu loh.
Tujuan hidup Muhammad Sokip sederhana, ingin membaktikan diri bagi warga desa dan lingkungannya.
Karena untuk saat ini, dua warisan harta Gunung Muria, yakni hutan lindung.
Dan makam Sunan Muria masih menjadi tanggung jawabnya.
Ya, untuk masyarakat, terutama pedesaan ya, apalagi yang dekat-dekat hutan.
Hutan ini bermanfaat sekali.
Ada manfaat sekali dengan kepentingan masyarakat, yaitu mata air.
Ini yang harus kita selamatkan dan harus kita pertahankan.
Karena mata air Allah SWT hanya memberikan satu kali.
Tidak ada diberikan dua kali, tidak ada.
Mati ya mati, ya sebelum mati kita jaga.